Sapi yang Jujur dan Sang Harimau.
Dahulu kala, sebuah peristiwa besar terjadi di sebuah peternakan yang indah.
Itu dia kesayanganmu.
Aku akan memanggilmu Romaku.
Temui teman barumu.
Siapa bilang aku ingin berteman?
Berikan saja buah yang kuinginkan.
Kau sudah mendapatkannya, kan?
Itu dia di sampingku.
Baru dipetik dari hutan.
Dan jangan menjilat-jilat ketika aku ada di sini.
Dan kau masih akan memberiku buah setiap hari, kan?
Tentu saja aku akan, Tilu.
Jika tidak, kau tunggu dan lihat.
Hanya karena aku punya putri kecilku sendiri.
Aku tidak akan melupakanmu, Tilu.
Dan kau tahu aku selalu menepati janjiku.
Mengapa kau berbicara dengannya?
Dia bahkan memberinya buah.
Ya, aku tidak akan pernah bicara dengan makhluk yang tidak menyenangkan seperti dia.
Oh, ayolah teman-teman.
Dia tidak seburuk itu.
Aku tidak akan pernah bicara dengan.

Banyak kekasaran dan kemarahan di dunia ini.
Tidak bisakah kita menyebarkan sedikit persahabatan?
Tapi ibu, aku tidak suka cara dia berbicara.
Itu karena dia tidak punya ibu yang bisa mengajarinya sopan santun.
Dia tidak kasar, sayang.
Dia hanya takut dan kesepian.
Aku merindukanmu, Ibu.
Ibu, bisakah kita keluar?
Tidak sekarang, sayang. Pergilah tidur.
Tapi aku tidak bisa.
Bisakah kau mengeluarkan benda itu di luar rumah untuk aku mainkan?
Dan tidak, aku tidak bisa.
Buah yang ibumu dapatkan untukku dari hutan.
Jadi, ini untukmu.
Mengapa kau berikan padaku?
Karena aku tahu bahwa hadiah seorang ibu adalah hal terindah di dunia.
Dan aku ingin kau memilikinya.
Ibu mengatakan padaku bahwa kau tidak memiliki ibu.
Jangan ikut campur urusanku.
Aku membawakanmu hadiah.
Dan berterima kasihlah.
Bisa kita berteman?
Berteman dengan orang kasar dan mengerikan sepertiku?
Berteman dengan si kecil yang memberiku hadiah.
Ibu berkata kita membutuhkan lebih banyak persahabatan di dunia.
Kau baik-baik saja?
Aku akan merindukanmu, Bu.
Jika ibu tidak pergi, ibu tidak akan bisa memberimu susu.
Ibu harus pergi dan makan rumput segar.
Ya, tapi segera kembali ya.
Ya, tentu saja.
Apa yang akan aku lakukan sekarang?
Kau bisa bermain di ladang, menyapa semua bunga dan sayuran di sini.
Kemudian membantu putri petani membersihkan gudang dan menumpuk jerami.
Kenapa dia harus membantu manusia?
Bukankah kita sudah melakukannya?
Dengan membantu orang lain, itu akan membuatmu lebih bahagia.
Cobalah, kau akan menikmatinya.
Pastikan kau mendapat gosokan yang baik.
Dan jangan terlalu banyak keluar di bawah sinar matahari.
Itu buruk bagi kulitmu.
Dan si kecil.
Hei, bagaimana malam pertamamu di sini?
Ayolah, sapiku, rumput baru yang segar menanti kalian semua.
Setiap hari, petani akan membawa sapi-sapinya ke hutan untuk digembalakan.
Puncak musim panas telah tiba dan cuaca menjadi sangat panas.
Bahkan rumput semakin kering dan susu kita berkurang.
Dan aku ingin tabir surya.
Sayangku, kau membutuhkan susu segar.
Untuk itu aku butuh rumput segar.
Astaga, jika tidak segera turun hujan.
Dan rumput yang hangus ini rasanya tidak sebagus yang hijau segar.
Nah, itu sepetak rumput yang indah.
Hei, jangan pergi ke sana.
Maya tidak mendengarkan.
Yang dia inginkan hanyalah rumput segar.
Agar dia bisa memberikan susu segar untuk putrinya.
Maya tidak menyadari bahwa dia telah memasuki wilayah harimau.
Harimau mencium aroma Maya dan dia menyerang.
Maya berlari untuk menyelamatkan diri.
Harimau mengejarnya tepat ke tepi tebing.
Dia tahu harimau itu tidak akan mengampuninya.
Dia baru berusia 3 minggu.
Dan dia membutuhkan ibunya.
Aku juga butuh makanan.
Aku tahu, tapi.
Bersiap untuk mati.
Maaf, tapi ini adalah hukum rimba.
Hanya satu hari.
Beri aku satu hari lagi.
Biarkan aku mengucapkan selamat tinggal pada bayiku.
Biarkan aku kembali ke pertanian malam ini.
Dan aku akan kembali ke sini besok.
Dan nanti kau bisa memakanku.
Hah, apa kau serius?
Kau pikir aku akan percaya?
Jangan percaya padaku.
Tapi percayalah pada seorang ibu.
Aku menyimpang dari kawanan hanya untuk mendapatkan rumput segar.
Bersiap untuk mati.
Apa kau baik-baik saja?
Kau menyelamatkanku.
Aku datang untuk memakanmu.
Aku hanya tidak bisa menahan.
Baiklah, aku akan membiarkanmu pergi malam ini.
Tapi kau harus kembali besok.
Agar aku bisa memakanmu.
Aku berjanji. Terima kasih.
Aku menyelamatkanmu untuk satu malam.
Maya pulang dengan rasa sedih.
Sekarang kau tidak akan pernah kembali ke hutan lagi.
Sudahlah, tapi aku harus pergi ke hutan.
Begitu juga kau ketika kau sedih.
Lebih tua.
Kita perlu makan rumput, kan?
Dunia ini berbahaya.
Tapi itu bukan alasan bagi kita untuk berhenti hidup.
Tetapi kemudian ada banyak hal baik juga.
Semakin cepat kau mempelajarinya,
Maka semakin kau bahagia.
Ibu, aku tahu satu hal yang baik.
Kau telah kembali.
Tolong jaga dia.
Kalian semua, aku mohon.
Maya, tentu saja.
Tapi mengapa kau berbicara seolah-olah?
Aku harus kembali ke harimau besok.
Aku memohon padanya untuk melihat putriku terakhir kalinya.
Dan aku berjanji untuk kembali ke sana.
Kau tidak harus memenuhi janji seperti itu.
Ya, pikirkan putrimu.
Bukan harimau yang jahat dan mengerikan itu.
Dia tidak jahat.
Dia ingin memakanmu.
Dia ingin memakan ibu karena dia memang harus.
Alam membuatnya seperti itu.

kita diciptakan untuk membuatnya seperti itu
Ciptakan sedemikian rupa.
Sehingga kita perlu makan rumput untuk hidup.
Dan harimau diciptakan sedemikian rupa.
Sehingga ia perlu memakan hewan lain.
Untuk bisa hidup.
Sama seperti kita.
Harimau juga merasa lapar.
Dia sangat baik membiarkan aku kembali.
Untuk satu malam.
Itu hanya karena kau menyelamatkan hidupnya.
Aku mengikutimu agak jauh.
Dan aku melihat apa yang terjadi.
Jika dia tidak makan, dia akan tetap mati.
Aku tidak akan membiarkan itu terjadi.
Aku harus menemuinya besok.
Jangan tinggalkan putrimu sendirian.
Percayalah, aku tahu bagaimana rasanya.
Tapi aku meninggalkannya dengan teman-teman baik.
Dan kalian semua.
Kalau aku tidak memenuhi janjiku,
Sebagian dari diriku akan mati.
Karena setiap kali kita berbohong karena takut,
Setiap kali kita tidak adil pada seseorang.
Karena rasa takut.
Sebagian kecil dari kita mati.
Sebagian kecil dari kebaikan di dunia mati.
Aku tidak bisa memiliki dunia seperti ini untuk putriku.
Aku harus memenuhi janjiku.
Jadi, keesokan paginya.
Ketika mereka semua pergi merumput.
Maya mencium gadis kecilnya untuk berpamitan.
Dia pergi ke tempat dia bertemu harimau pada hari sebelumnya.
Harimau itu berjalan menuju tempat itu.
Dia sangat gelisah.
Bagaimana aku bisa percaya?
Bagaimana jika dia membawa manusia dan menjebakku?
Kenapa ada makhluk yang datang untuk mati?
Jadi kau datang.
Mengapa kau ingin mati?
Aku tidak datang ke sini untuk mati.
Aku datang karena aku berjanji untuk membantumu hidup.
Kau harus punya makanan.
Kau ingin aku, seekor predator, untuk hidup?
Keseimbangan alam itu sempurna.
Siapa aku untuk merusaknya?
Jika kau menghormati alam, kau seharusnya tidak tersesat ke wilayahku.
Di hutan kau harus menjaga dirimu tetap aman.
Kau mengaku mencintai putrimu.
Namun kau menempatkan dirimu dalam bahaya.
Kau tahu bayimu membutuhkanmu, kan?
Aku tahu, aku membuat kesalahan.
Kesalahan yang sangat besar.
Aku seharusnya tidak meninggalkan kawananku.
Aku seharusnya berhati hati.
dan aku harus mencari kemampuanmu untuk mencari kemampuanmu
Ah.
Kembalilah ke putrimu.
Kami harimau tidak perlu makan setiap hari seperti sapi.
Aku bisa tanpa makan selama beberapa hari.
Akan kucari mangsa lain.
Terima kasih, terima kasih.
Terima kasih banyak.
Dunia ini membutuhkan sedikit kebaikan.
Tapi aku tidak jahat.
Jika kau tidak berhati-hati lain kali.
Aku akan memakanmu.
aku akan memakanmu
Itu juga.
Oh, terima kasih.
Aku akan berhati-hati.
Sebelum kau terlihat seperti daging untukku.
Sampaikan salamku untuk putrimu.
Jangan pernah menyimpang ke wilayahku lagi.
Kau tidak perlu takut.
Kemudian, Maya kembali ke Roma tersayangnya malam itu.
Bahagia dan bijaksana.
Kejujuran dan kebaikannya telah sangat menyentuh harimau.
Sehingga menyelamatkan hidupnya.
Dan menambah sedikit kebaikan ke dunia.